Pertandingan lanjutan grup A Piala AFF antara Timnas melawan Thailand di Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta Kamis sore berakhir dengan kedudukan imbang 1-1.
Sejumlah supporter timnas Indonesia mengaku kecewa dengan hasil tersebut.
Pasalnya Garuda sempat memimpin satu gol dan unggul jumlah pemain, namun harus puas dengan hasil imbang.
Para supporter menilai permainan timnas Indonesia masih kurang konsisten sehingga harus dievaluasi kembali.
Banyak peluang tadi, cuma kurang finishing juga dari pemain kita.
Padahal pemain kita unggul 11 dibanding Thailand, kartu merah 1.
Belum 3 poin belum buat timnas kita.
Ini berarti sangat kecewa sekali nih, Mas.
Ya lumayan lah, yang penting nggak kalah dulu lawan Thailand.
Rada kecewa, tapi semoga bisa lebih baik lagi besoknya.
Kurang konsisten permainannya.
Biasa aja sih, menang kalah itu sudah biasa.
Yang penting udah nunjukin skillnya. Tapi.
Ada dong sedikit rasa kecewa karena ini kan di kandang Indonesia sendiri.
Iya, ada sedikit. Hasil
Membuat timnas Indonesia gagal menggeser Thailand dari posisi teratas di klasmen grup A.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.